Melalui acara ini, BKKBN mengkampanyekan generasi berencana.
Yang mengedukasi generasi milenial untuk memiliki pemahaman.
Dan perencanaan yang matang terhadap pernikahan.
BKKBN Genre memiliki misi untuk mencetak generasi pemimpin bangsa yang kompetitif.
Di tengah perkembangan teknologi yang kian pesat.
Pada Journalist Session, CNN Indonesia Meetup menghadirkan.
Jurnalis-jurnalis CNN Indonesia, yaitu koresponden Ruli Kurniawan.
Mereka berbagi tips dan pengalaman sebagai jurnalis.
Serta diadakan coaching clinic mengenai metode live report CNN Indonesia.
Setelah itu, talkshow dilangsungkan bersama narasumber.
Secara finansial kita udah cukup gitu untuk menghidupi diri sendiri.
Terus udah tahu plan ke depannya apa, baru deh berencana untuk membuat keluarga.
Jadi kayak nggak setengah-setengah gitu loh.
Nanti keluarga yang dibangun pun juga memang udah apa ya, udah mateng gitu, udah.
Udah sesuai sama rencana kita gitu.
Harus tahu masa depannya, karirnya pengen jadi apa.
Terus mulai karirnya dari hal yang paling bawah.
Dari hal yang paling sederhana.
Meniti karir pelan-pelan, bekerja keras.
Dan lakukan yang terbaik di setiap hal yang kita lakukan.
Acara ini juga semakin meriah dengan penampilan live music.
dari jazz. Serta diadakan vlog genre competition bertema.
Maksudnya berencana itu yang paling penting adalah persiapan dari segi mental dan keuangan sih menurut Jess.
Apalagi kayak mungkin kita seorang cowok yang perlu dipersiapkan itu adalah banyak.
Karena kita bakal menanggung segi keuangan dan mungkin mental juga.
Dan apalagi kalau di saat punya anak kita harus mempersiapkan itu sih.
Melalui CNN Indonesia Meetup, diharapkan CNN Indonesia dapat.
Memberikan kontribusi positif sebagai acuan bagi generasi milenial.
Dalam memanfaatkan nilai positif dari perkembangan teknologi dan media.
Saya Yasa Paramita Singgi, salam Genre.
Kita dari Step by Step ID, salam genre.